Bibae, segera di RCTI.
Saya bisanya yang pakai tulisan Indonesia, Pak Ustadz.
Itu namanya tidak bisa.
Sudah, kamu ajain saja.
Kemarin kamu tidak dapat uang penggantian longsor.
Kenapa tidak beli kios?
Kenapa beli rumah?
Punya tempat tinggal sendiri, Pak Ustadz.
Atau kiosnya kan bisa disekat.
Sebagian buat tempat tinggal, sebagian buat tempat usaha.
Hidup itu harus punya tujuan, Koswara.
Bukan cuma sekedar pengen disebut berbeda.
Tidak cukup kamu bilang pingin hidup senang.
Kalau kamu pengen hidup senang.
Kamu harus punya cara untuk menggapainya.
Kamu harus berusaha keras.
Saya bekerja keras, berusaha agar istri saya bisa berangkat ke luar negeri.
Bukan cuma bekerja keras.
Tapi juga saya menderita.
Berpuluh tahun saya ditinggal istri saya.
Berapa harga motor kamu?
Alhamdulillah, Pak Ustadz, udah ada yang nawar.
Terus masih ada sisa satu.
Dengan sisa uang segitu bisa bikin apa tuh, Pak Ustadz?
Kalau saya usul berangkatkan istri kamu ke luar negeri.
Terserah kamu lah, itu diri diri kamu.
Kamu selalu bilang orang-orang di kampung ini salah, ngawur.
Sementara setiap kamu punya masalah.
Kamu datang ke mereka minta tolong.

kamu harus berusaha keras
bisa berusaha keras
bisa berusaha keras
bisa berusaha keras
Ya.
bisa berusaha keras
Assalamualaikum.
Iyalah, masa pakai apa lagi?
Bapakmu tadi ke mana?
Di warung kali.
Ya udah tuh tunggu aja.
Bapak mah kalau udah di warung udah pasti lama.
Kenapa nggak beli moge aja, Kang Akum?
Moge, sepatu bot.
Saya mah sudah pesen sama Mang Ocad.

Ari motor Kang Akum berapa cashnya?
Kamu mau beli juga?
Nanti Kang Aceng kalau kiriman sudah datang.
Si Idan mah semuanya juga pengen dibeli.
Nih Indonesia nih baru beli pesawat tempur.
Kamu nggak beli juga?
Saya pengen banget belajar naik motor.
Iya, Kang Dadang.
Saya pengen bisa naik motor.
Buat apa sih, Doi?
Saya aja tuh nyesel bisa naik motor.
Nih si Idan juga udah kerja sama saya.
Antar-antar saya ke mana-kemana gitu.
Orang dia lahirnya bukan di rumah sakit.
Cuma Akum aja yang gak pernah diledek sama Kang Dadang.
Soalnya waktu sekolah dulu.
Eh, kita semua juga nyontek sama Akum, Ceng.
Saya nyontek bukan karena bodoh, Doi.
Saya malas aja belajar.
Dulu. Belum ajan, Kum. Makasih ya. Pulang ya, pulang, pulang, pulang, pulang, pulang. فآتيناه.
Allahu samad.
Wa.
Yuhibbu.
Dibaca. Saya bisanya yang pakai tulisan Indonesia, Pak Ustadz. Alah, itu.
Namanya tidak bisa. Sudah, kamu ajan saja. Ya, Pak Ustadz.
Itu jepitannya bagus banget sama kayak orangnya.
Ayo atuh naik yuk, kita lewat jalan pintas, nggak ada yang lihat. Nggak mau longsor lewat situ mah.
Nanti kamu ada yang godain. Biarin.
Hebat kamu ya, hebat kamu Aceh, hebat kamu. Hebat.
Mak mau nyampein pesan dari EM.
Mending malu daripada difitnah yang enggak-enggak.
Lagian yang malu kan kamu, bukan emak.
Lagi main, Mak, lagi main.
Edward tinggal sama emak.
Atau emak yang datang ke sini setiap hari?
Kayaknya sih kalau cucu lebih baik tinggal sama neneknya, Mak.
Soalnya kan neneknya biasanya lebih sayang sama cucu.
Kalau Edward tinggal sama emak, uang kiriman kamu dipotong.
Aduh, tapi ada jeleknya juga mah kalau misalnya cucu tinggal sama nenek.
Soalnya pasti akan dimanjain terus.
Nanti nggak bisa mandiri, emak juga yang repot ya.
Kamu teh pilih yang mana? Cepet.
Emak mau tinggal di sini?
Amit-amit, emak teh ke sini cuman siang.
Ngurus makannya si Edward.
Yaudah, Mak, kalau gitu yang nomor 2 aja.
Emak datang ke sini ngurusin si Edward.
Kunci cadangan motor.
Mak kan bisa datang ke sininya kalau Aceng udah di rumah.
Kalau begitu Edward tinggal sama mak.
Ada di lemari, Mak, kuncinya.
Mau cari angin, Mak, sebentar.
Lemari mana, Aceng?
Si Aa, ini sereh sama kunyit disatuin.
Percuma punya motor kalau nggak dipakai jalan-jalan.
Tunggu aja, sebentar lagi bapak kamu pulang.
Lihat tuh tanggung, ibu teh lagi ngerapiin tanaman bapak.
Kamu udah sholat belum?
Lemari yang mana sih si Aceng? Hah.